Dia bukan anak gembel. Dia itu anakku. Tolong jaga kata-kata kamu. Dan mulai sekarang dia akan tinggal di sini bersama kita. Sudah gila ya kamu? Aku tidak akan pernah mengizinkan anak itu tinggal di rumah kita. Apa pun yang terjadi.
Sampai kapan pun aku tidak akan membiarkan dia tinggal di rumah ini. Kamu harus pura-pura tinggalin Ranti. Dan kamu bilang sama dia, kamu sudah nggak mau tinggal lagi.
Sama dia. Ibu dulu pernah nanya kan sama Lia, dia mau ikut sama siapa? Sekarang Lia mau ikut sama Papa ya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sembuh, biar aku nggak merepotkan Lia atau siapa pun lagi. Biar aku nggak bikin orang lain jadi terganggu dengan kehadiranku.
Gak ada tempat untuk tikus. Api! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Tolong! Kak! Kak, tolong! Tini! Tini cepet keluar, kamu keluar, Tin! Tapi Kak! Ah! Ayo cepet lompat, lompat, lompat! Selamat malam pemirsa, sebuah rumah tempat tinggal anak-anak jalanan terbakar hebat.
Malam ini. Banyak pihak menduga hal ini disengaja dikarenakan lahan ini akan dibuat untuk lahan.

Harus gue lakuin? Apa? Ah, enggak, gue minta tolong aja lu, tolong tenangin anak-anak ya. Oke. Kita dapat tempat baru ya. Ah, adik-adik semuanya, maafin kakak ya, soalnya kakak cuma bisa
Sih rumah seperti ini. Tapi kan lumayan di sini aman, ya kan? Iya dong, adik-adik, makanya jangan murung kayak gitu. Iya, Kak. Yang senang dong, yang semangat. Kita udah punya tempat baru. Yang penting kan

Di tempat seperti ini. Emang sekarang Lia tinggal di sini, Pak. Jadi Fauzan menyuruh kamu pura-pura meninggalkan Ranti. Keterlaluan dia. Ranti harus
Harus tahu semua ini. Pak, Papa, jangan, Pak. Tapi Lia, Papa, dia nggak mau. Papa Fauzan tuh ngebatalin semua pengobatan ibu. Kalau ibu tahu alasan sebenarnya kenapa aku pergi. Pak Fauzan tuh mau berhentiin semua pengobatannya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ini kamu nggak boleh nolak. Tapi gimana, Pa? Tante Ingrid kan nggak suka sama aku. Kamu nggak usah khawatir tentang itu.
Papa yang bicara sama dia.
Nggak ada tapi-tapian lagi, Lia.
Papa kan udah bilang.
Untuk yang satu ini.
Selama ini Papa.
Belum pernah berbuat sesuatu untuk kamu.
Jadi biarkan kali ini.
Nanti aku mau pamit sama Adrian dulu ya.
Ngapain Papa bawa anak gembel itu di rumah ini?
Ngapain Papa bawa anak gembel itu di rumah ini?
Dia bukan anak gembel.
Dia itu anakku.
Dan mulai sekarang.
Dia akan tinggal di sini bersama kita.
aku tidak akan pernah berhenti

Pernah mengizinkan anak itu tinggal di rumah kita.
Apa pun yang terjadi dan sampai kapan pun.
Aku tidak akan membiarkan dia tinggal di rumah ini.
Sekarang kamu pergi.
Cukup ibumu yang murahan itu yang sudah merusak rumah tanggaku.
Tidak akan aku biarkan kamu juga merusaknya.
Tunggu sebentar ya.
Kasian kan Lia.
Dia tuh sudah diusir sama Fauzan dari rumahnya.
Biarlah dia tinggal di sini sama kita.
Aku tidak peduli.
Dia mau diusir kek.
Mau tinggal di kolong jembatan kek.
Atau bahkan lontang-lantung di jalanan.
Aku tidak peduli.
Lia itu kan anakku.
Aku kan gak pernah minta apa-apa dari kamu.
Tolong terima Lia sekali ini aja.
Sekali lagi aku tegaskan.
Aku tidak peduli.
Kamu itu benar-benar perempuan yang gak punya hati.
Sebenarnya ini ide bagus.
Selama ini dengan terang-terangan memusuhi Lia.
Aku malah selalu gagal jahatin dia.
Dan mungkin sudah saatnya aku ganti dengan berpura-pura mendekati Lia.
Dengan begitu aku pasti bisa bikin dia lebih menderita.
Aku mengizinkan Lia.
Tinggal di sini.
Asal kamu mau berjanji.
Apa saja. Apa saja yang kamu mau, pasti aku turutin.
Kamu tidak boleh bertemu dengan ibunya selama-lamanya.
Baik, baik, baik.
Saya janji saya nggak akan ketemu sama Ranti lagi.
Itu namanya suami penurut.
Sekarang kita temui.
Saya memutuskan kamu boleh tinggal bersama kita di sini.
Tante Ingrid ngizinin Lia tinggal di sini?
Iya, kamu dengar sendiri kan kata-katanya?
Pak, makasih ya, Pak.
Lia, kamu gak perlu terima kasih sama Papa.
Karena ini sudah tugas Papa.
Dan mulai sekarang, kamu nggak perlu takut atau khawatir lagi.
Karena Papa ada di sini bersama kamu untuk ngejaga dan ngelindungin kamu.
lo theory juga sudah sanggup